Pada suatu ketika, hiduplah dua saudara parubaya, Matthew dan Marilla Cuthbert.
Mereka punya pertanian Green Gables.
Mereka memiliki seorang gadis angkat bernama Anne.
Anne adalah gadis muda yang baik hati yang bersekolah.
Dia adalah siswa yang sangat cerdas.
Marilah, aku mendapat nilai A semester ini juga.
Ya, aku tidak terkejut.
Itu sebabnya aku sudah menyiapkan kue wortel favoritmu untuk malam ini.
Meski pintar dan selalu menjadi juara kelas, semua orang mengolok-ngolok Anne.
Itu datang Megamind.
Mengapa kau datang ke sekolah jika kau sangat pintar?
Kau tahu aku tidak suka ini, Julian.
Diamlah, dia peliharaan guru.
Bisakah kalian berdua berhenti mengganggunya?
Pergilah dan urus urusan kalian sendiri.
Eh, dia lagi.
Kemudian Diana dan Anne pergi ke kelas.
Selamat pagi, murid-murid.
Hari ini kita akan merevisi beberapa metode irigasi yang telah kita diskusikan.
Saat Anne mulai mencatat, Gilbert, anak laki-laki yang duduk tepat di belakangnya, mulai menjambak rambutnya.
Bisakah kau menghentikannya?
Gilbert, berhenti sekarang juga.
Ya, cukup untuk kau berteriak, Anne.
Apa yang sangat mengganggumu?
Cepat berdiri di luar kelas.
Oh tidak, aku minta maaf, ini salahku, Bu. Aku yang harus dihukum.
Tidak, dia perlu tahu bagaimana berperilaku di kelas yang sunyi.
Pergi keluar dan berdiri, Anne.
Anne dengan sedih berjalan keluar kelas.
Dia berdiri di luar dengan penuh air mata.
Menangis dengan sedih.
Setelah kelas selesai, Gilbert berlari menemui Anne.
Aku telah mencatat semuanya di buku. Ini bukuku.
Aku tidak butuh ini, Gilbert. Pergilah.
Aku tahu ini salahku. Beritahu aku jika aku bisa membantu.
Cara terbaik untuk membantuku adalah jangan bicara denganku dan aku pun sama.
Anne kemudian berjalan pergi meninggalkan Gilbert dengan sangat sedih.
Beberapa hari kemudian, Anne pergi bermain dengan teman-temannya.
Ayo balapan, siapa yang mencapai pohon itu lebih dulu, maka mereka bisa naik perahu duluan.
Hahaha, ya, aku pasti jadi yang pertama.
Tidak dalam mimpimu.
Gadis-gadis itu mulai berlari, mereka berteriak ke arah pohon.
Namun, Anne di sisi lain tertinggal. Dia tidak bisa berlari dengan sepatu sekolahnya.
Tiba-tiba, ada sebuah cabang yang tidak dilihat Anne yang merobek roknya.
Dia kehilangan keseimbangan dan jatuh, lututnya terluka.
Oh tidak, Diana, aku butuh bantuan. Hei!
Anne menyadari bahwa dia terlalu jauh dari teman-temannya.
Dan itu membuatnya menangis.
Aku sangat terluka dan rokku juga robek.
Wah, aku tidak tahu harus berbuat apa.
Saat itu, Gilbert lewat di sana. Dia gemetar ketika mendengar seseorang menangis.
Jadi dia berlari dan mengetahui itu adalah Anne.
Oh tidak, Anne, biarkan aku membantumu.
Gilbert merawat luka.

Sudah, aku harap kau baik-baik saja sekarang.
Anne merasa lega. Dia ingin berterima kasih pada Gilbert.
Tapi kemudian dia ingat waktu itu di sekolah berkata dia tidak akan berbicara lagi pada Gilbert.
Anne dengan kesal berjalan pergi.
Anne, apa kau tidak akan memaafkanku atas apa yang kulakukan padamu?
Anne hanya melihat ke arahnya dan berlari mengejar teman-temannya.
Apa yang membuatmu begitu lama?
Kami pikir kau tersesat, jadi kami mencarimu.
Aku jatuh, aku terluka dan rokku robek.
Tapi Gilbert datang untuk membantuku. Itu manis sekali.
Aku senang kalian berdua bisa berteman.
Hari demi hari berlalu, Anne berusia 16 tahun dan sudah waktunya untuk kuliah.
Semoga kalian berhasil, anak-anak. Selamat untuk semua orang atas hasil kalian.
Terima kasih, Bu.
Aku di sini untuk memberitahu kalian semua bahwa Queen's Academy.
Salah satu akademi terkemuka untuk jurusan pertanian.
Telah mendatangi kami dan meminta kami untuk mengirim siswa terbaik kami.
Jadi, kami telah memilih kandidat yang menduduki peringkat teratas secara berurutan pada semester ini.
Yang pertama adalah Anne.
Apa? Selamat ya, Anne.
Kandidat kedua kita adalah Gilbert Blythe.
Semua orang bertepuk tangan saat Anne dan Gilbert berdiri di sana dalam kebahagiaan.
Segera, Matthew, Marilla, dan Diana harus mengucapkan selamat tinggal pada Anne.
Aku akan sangat merindukanmu. Aku akan menunggu dengan sabar.
Kau akan selalu membuatku bangga, putriku.
Makan tepat waktu dan tidurlah dengan nyenyak, oke?
Ingatlah, tidak ada yang lebih penting daripada makan dengan benar dan tidur nyenyak.
Ya, marilah. Aku akan melakukannya. Sampai jumpa lagi.
Dadah, Anne. Semoga sukses.
Anne mengambil jurusan pertanian dan belajar banyak hal baru di akademinya.
Dia juga melihat Gilbert di sampingnya sama baiknya.
Beberapa hari kemudian, pihak kampus mengumumkan.
Queen's Academy memiliki skema beasiswa Avery untuk siswa berprestasi.
Silakan penuhi persyaratannya untuk melamar.
Aku sangat menginginkan beasiswa Avery. Aku akan bekerja keras untuk mendapatkannya.
Anne mulai belajar sangat keras dan memastikan dia menjadi yang teratas di universitas.
Dan hanya dalam beberapa hari, Anne pergi untuk memeriksa papan pengumuman.
Selamat atas beasiswa Averymu, Anne. Kau akan dapat menyelesaikannya dalam setahun.
Hanya ada 2 bulan tersisa bagi Anne untuk menyelesaikan pendidikannya di Queen's Academy.
Sampai sesuatu yang sangat tidak terduga terjadi.
Matthew, minumlah air ini. Tidak.
Bulan, Matthew tidak merespon. Para tetangga.
Kembali ke rumah untuk menemani Marilla.
Matthew adalah pria yang baik.
Dia memanggilku putrinya.
Terakhir kali. Dia sangat bangga.
Padamu, Anne, karena kau.
Memberi kami keberanian bahwa tanah pertanian.
Yang kami bangun akan dijaga.
Aku akan merasa sangat kesepian.
Tanpa dia. Aku hanya punya.
2 bulan akademi tersisa, tapi aku.
Telah memutuskan untuk tetap di sisimu.
Aku akan menjagamu dan membantu pertanian.
Kau harus benar-benar menyelesaikan.
Pendidikanmu, sayang. Tidak.
Kau sangat membutuhkanku saat ini. Aku tidak.
Akan meninggalkanmu dalam keadaan ini.
Kau bisa berada di sini.
Sekitar sebulan kemudian, Gilbert datang.
Ke rumah Anne untuk menemui Marilla.
Aku turut berduka cita atas kehilanganmu.
Terima kasih sudah berkunjung, Gilbert.
Aku punya beberapa bantuan.
Ini adalah orang-orang yang dapat membantumu.
Di pertanian ini. Mereka adalah.
Orang orang yang jujur dan sangat berhati hati.
Aku pikir kau perlu mereka.
Itu manis sekali, Gilbert.
Tapi aku tidak punya cukup uang untuk membayar gaji.
Sekarang. Oh, ayolah.
Jangan khawatir tentang itu, gajinya akan.
Dibayar olehku. Kau memiliki.
Hati emas, anak muda.
Aku tidak bisa cukup berterima kasih.
Kumohon marilah, kau dan Matthew.
Adalah yang paling manis bagiku.
Ini adalah hal yang bisa aku lakukan.
Dan Anne mulai berbicara dengan Marilla.
Aku tidak tahu bahwa kau mengenal Gilbert.
Dengan baik? Ah, bagaimana?
Ayah Gilbert adalah teman masa kecilku.
Kami terlibat dalam.
Beberapa kenakalan. Aku tidak.
Ingat dengan detailnya, tapi yang.
Aku tahu adalah bahwa aku.
Sangat marah. Aku tidak pernah.
Memaafkannya. Apakah sekarang kau
Aku sangat menyesalinya.
Dia adalah pria yang baik.
Sayangnya dia meninggal pada.
Usia 50 tahun. Aku tidak bisa.
Mengatakan padanya bahwa aku telah memaafkannya.
Dan aku juga ingin meminta maaf atas.
Tindakanku. Aku mempelajarinya.
Dengan cara yang sulit. Kita harus.
Memaafkan dan melupakan.
Kita tidak tahu, apa pun bisa.
Terjadi. Lebih baik selalu.
Bersikap baik dan bisa.
Memaafkan. Aku mengerti, Marilla.
Tunggu, ada yang harus.
Kulakukan. Baiklah, sayang.
Anne berlari keluar rumah mencari.
Menuju ke hutan. Gilbert.
Berterima kasih atas semua yang kau lakukan untuk kami.
Ah, tidak apa-apa. Senang.
Bisa membantu. Dan satu hal lagi.
Begitu jahat padamu selama ini.
Kau membantuku memperbaiki rokku dan merawat.
Lukaku. Aku tidak pernah memiliki.
Keberanian untuk mengatakannya.
Dan itu sayangnya menjadi kebiasaan.
Aku selalu senang ketika aku melihat kau.
Melakukannya dengan baik. Aku mengerti.
Tidak apa-apa, kita bisa.
Dan begitulah Anne dan Gilbert.
Menjadi teman dan hidup bahagia.
Membantu dan mengajar semua orang.
Bertani. Kalian tahu, semua.
Orang membuat kesalahan dan kita harus.
Bersikap baik kepada semua orang.
Memaafkan tidak berarti apa yang dilakukan orang.
Lain kepada kita tidak salah. Itu berarti.
Kau melepaskan diri dari rasa sakit.
Yang mereka sebabkan kepadamu. Kita harus.
Menyembuhkan rasa sakit karena kita.
Tidak pantas mendapatkannya. Jadi.
Maafkan dan lupakan.